Ya, kita awali After 10 hari ini dari Jawa Tengah ya, mulai melakukan penyuntikan vaksin Sinovac ke sejumlah daerah di 35 kabupaten kota.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menjadi orang nomor satu di Jawa Tengah yang disuntik vaksin COVID-19 Sinovac.
Sekitar pukul 7 lebih 30 menit waktu Indonesia Barat bertempat di Rumah Sakit Umum Daerah Tugurejo, Semarang, Jawa Tengah.
Gubernur Ganjar Pranowo menjalani penyuntikan vaksin Sinovac.
Selain Ganjar, penyuntikan vaksin juga diberikan untuk Wakil Gubernur Jawa Tengah Taj Yasin, Kapolda Jawa Tengah Irjen Polisi Ahmad Lutfi,
Dan Pangdam 4 Diponegoro Mayjen Bakti Agus Fajri disaksikan Badan POM, MUI, serta tokoh agama dan tokoh masyarakat setempat.
Ya, Fani, ini vaksinasi memang kita tahu bahwa.
Ramai diperbincangkan kemarin Pak Jokowi sudah divaksin, ada beberapa influencer juga yang divaksin.
Dan kali ini adalah kepala daerah, salah satunya di Jawa Tengah.
Kemarin Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo sudah melakukan pengecekan terhadap sarana dan prasarana vaksinasi COVID-19.
Dan untuk mengetahui proses vaksinasi COVID-19 di Jawa Tengah, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Damar Sinuko di Semarang.
Ya, Damar, selamat pagi menjelang siang. Kita tahu bahwa kemarin sudah dilaksanakan vaksinasi perdana.
dan hari ini di semarang di jawa tengah
Menjadwalkan serentak 18.000 tenaga kesehatan yang akan divaksin.
Bagaimana pantauan Anda terkait kesiapan fasilitas kesehatan di sana?
Ya, pagi tadi sekitar pukul 7.30 waktu Indonesia Barat, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengawali proses vaksinasi.
Ganjar adalah orang yang pertama disuntik vaksin Sinovac untuk di wilayah Jawa Tengah.
Kemudian disusul Wakil Gubernur Jawa Tengah, Taj Yasin dan jajaran Forkopimda.
Proses vaksinasi terhadap gubernur dan wakil gubernur ini menjadi rangkaian dari proses vaksinasi yang ada di 35 kabupaten di Jawa Tengah.
Yang nantinya setiap kabupaten kota juga diawali dari para kepala daerah.
Total dari jumlah vaksin yang diterima Pemprov Jawa Tengah dari pemerintah pusat sebanyak 62.506 dosis.
Di mana nantinya akan ditujukan dan diprioritaskan untuk tenaga kesehatan yang berjumlah total.
Hampir 177 ribu. Namun untuk tahap pertama ini vaksinasi untuk tenaga kesehatan akan dimulai pada angka
Di mana setiap tenaga kesehatan ini akan mengalami dua kali suntikan vaksin.
Ya, Damar, kalau kita berbicara vaksin, salah satu kendala yang dihadapi oleh Indonesia adalah masalah penyimpanan.
Bagaimana dengan proses distribusi dan juga penyimpanan di kabupaten maupun kota yang ada di Jawa Tengah?
Apakah ada problem misalnya salah satunya adalah misalnya penyimpanan dalam hal ini adalah kulkas untuk menjaga suhu di suhu tertentu, menjaga suhu dari vaksin tersebut?
Sejak diterima pada sekitar awal Januari lalu, vaksin ini disimpan di gudang farmasi milik Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Tengah.
Sebelum didistribusi ke kabupaten kota, pihak Dinas Kesehatan bersama pihak Badan.

Pengecekan di gudang-gudang atau rencana tempat penyimpanan vaksin di tiap-tiap kabupaten kota.
Mereka yang belum siap atau kurang lengkap diminta untuk segera melengkapi.
Salah satu contoh yang syarat utama adalah tempat penyimpanan di mana suhu atau temperatur harus berada di antara kisaran 3 sampai 8 derajat Celcius.
Ada pula yang proses pengecekan ini sampai di luar pulau, yakni Kepulauan Karimun Jawa.
Di mana ini sudah dilakukan jauh-jauh hari.
Bantuan beberapa pihak terkait seperti Polda Jawa Tengah dan TNI dari Kodam 45.
Disuntikan vaksin? Prioritas untuk tahap pertama ini adalah sebanyak 32.500 dosis untuk para tenaga kesehatan.
Namun jumlah ini tentunya juga bertahap.
Dikirimkan ke sejumlah kabupaten kota.
Yang nantinya akan didasarkan pada.
Kebutuhan yang mendasar atau mendesak.
Di tiap-tiap kabupaten kota.
Jadi tiap-tiap kabupaten kota.
Sedikitnya menerima antara 800 sampai 900 dosis.
Untuk kebutuhan para tenaga kesehatan.
Tahap kedua baru diusulkan untuk para pekerja.
Yang berhubungan langsung dengan pelayanan masyarakat.
Salah satunya aparat Polri, TNI, Satpol PP,
Hingga ke tokoh agama dan tokoh masyarakat.
Baik, terima kasih Damar cukup menggambarkan kepada kita.
Di ibu kota Jakarta, bagaimana suasana
Di Semarang dalam hal ini adalah untuk vaksinasi.
Yang pertama kali di Jawa Tengah ada Pak Ganjar Pranowo.
Terima kasih Damar, selamat bertugas kembali.